Gue gak mau lihat Empi ngalamin seperti itu.
Makanya biarin aja dia jadi bini keempatnya si Kicit.
Jadi dia kagak ngalamin tuh ngeliat lakinya kawin lagi.
Susahnya sama orang lain, senangnya sama cucu gue.
Ini kagak ngerti deh sama jalan pikiran enya.
Mestinya 32, tapi gua tawar.
Mau Lebaran kali, mah, jadi harga pada naik.
Lebaran, puasa aja belum.
Buat.
Yuk ke kamar.
Mas Jono, Bu Puput hamil.
Saya pernah lihat Maipah ngasih air ramuan ke Bu Puput.
Serius, Indra. Iya.
Kita. Bawaan dari.

Lu paham gak sih?
Ngerti gak sih?
Ngeliat gak sih lo?
Mama sama papa itu lagi masalah sama uang.
Indri aja pulang sekolah dari depan jalan kaki.
Tuh, lo denger gak?
Potongan makanan sekarang udah mulai kecil-kecil.
Tapi kita nggak ngeluh.
Kak, gua sama Indri itu masih sekolah.
Lo yang udah kerja.
Lu lah yang bantu-bantu.
Bantu-bantu nggak selalu pakai uang.
Lo sadar gak sih?
Yang paling banyak ngasih masalah itu lu.
Sama aja berdua.
Pokoknya mulai sekarang ya.
Mau beli buku.
Mau beli peralatan kecil-kecil untuk sekolah.
Kamu gak usah minta sama mama, minta sama kakak.
Lu gak ngerti cara memotivasi orang.
Lu tahu nggak?
Kunci sukses apa?
Assalamualaikum.
Astagfirullahaladzim.
Lu kenapa?
Si Kici tuh udah baik begitu.
Nya kagak tahu.
Kicit kan udah punya bininya.
Iya, Nyak, bukan cuma satu.
Ya, ngobrol dalam aja yuk.
Gue mau ngobrol di sini aja.
Di dalam ya.
Mana nih gue duduknya nih?
Apanya yang gimana?
Kan lo berdua yang minta cariin.
Tapi persoalannya segitu udah nikah, udah punya istri.
Lu kagak usah nyalain gue.
Kan lu berdua.
Yang minta gue cariin.
Cariin yang paling oke.
Ya gue cariin yang paling oke.
Cuman si Kicit yang paling oke.
Ya salah lo.
Pengen si Empi itu cepet kawin.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Emangnya ada jaminan tuh?
Kalau kawin sama perjaka dia kagak kawin lagi.
Tuh si Empi kagak dimadu.
Panggilannya juga oke.

kawin lagi deh
senengnya sama orang lain
Kalau dia udah punya duit.
Dia kawin lagi deh.
Senengnya sama orang lain.
Ternyata calon mantunya.
Udah punya istri.
Makanya jadi orang itu jangan panasan.

Gua gak mau lihat Empi ngalamin seperti itu.
Makanya biarin aja dia jadi bini keempatnya si Kicit.
jadi dia kagak ngalamin tuh ngeliat lakini kawin lagi

Susahnya sama orang lain.
Senengnya sama cucu gue.
Ini kagak ngerti deh sama jalan pikiran.